perjodohan ini bilang apa kamu
Perjodohan ini. Bilang apa kamu? Hei, Van. Gimana? Van, harusnya lo nggak usah repot-repot ketemu sama Andara, Van.
Gue udah tahu kok kenapa Andara menolak gue.
Tahu dari mana lo, Dio?
Iya, Van. Dia yang udah jadi malaikat penolong gua dalam perjodohan ini.
Dan karena Kamila, Andara menolak untuk dijodohkan dengan gue.
Tapi lu jangan senang dulu deh.
Karena permasalahannya belum selesai sampai sini.
Ya lu kayak gak kenal sikap mama aja.
Kalau keinginan Mama belum terwujud, Mama nggak akan berhenti berusaha.
Sampai keinginan mama itu terwujud.
Dan itu artinya, kalau Mama nggak berhasil menjodohkan lu dengan Andara,
Mama akan mencarikan cewek lain untuk menggantikannya.
Lo nggak lagi nakut-nakutin gue kan, Van?
Bukan gitu, Dio. Sekarang kita dalam bahaya.
Karena kalau orang lain, dia nggak tahu tentang sandiwara ini, beda dengan Andara.
Tenang aja, Van.
Gue yakin nggak akan semudah itu mama mencari jodoh buat gue.
Dan gue juga sangat yakin.
Saat mama bertemu dengan wanita itu, pasti saat itu gue udah sembuh.
Jadi harusnya lo yang pusing karena lo yang akan dijodohkan.
Yang jelas, sekarang Andara sangat marah sama gue.
Kamila yang telepon.
Iya udah, lo angkat teleponnya.
Kak Fadil sekarang ada di mana?
Aku sekarang ada di rumah sakit, Mila. Kenapa, Mila?
Tolong Kak Fadil pulang sekarang ya, Kak.
Karena ada hal yang mau Kamila bicarakan sama Kak Fadil berdua.
Kamila tunggu. Assalamualaikum.
Kamila minta gua pulang, Mila. Katanya ada yang ingin dibicarakan.
Minum dulu teh manisnya, Kak.
eh ya mila kenapa kamu minta aku untuk pulang cepat
Meminta aku untuk pulang cepat. Diminum dulu, Kak.
Kamila mau membicarakan soal Andara.
Kenapa kamu mungkin masalah Andara lagi, Mila?
Kamila mau tanya sekarang sama Kak Fadil.
Apa benar tadi Kak Fadil menemui Andara?
Kak Fadil, Kak Fadil nggak perlu bohong.
Tadi Kamila dengar sendiri dari Mama.
Mama tadi di mobil menelpon Kak Fadil dan menanyakan apakah Kak Fadil sudah bicara sama Andara apa belum.
Kamila nggak marah kok, Kak.
Kamila nggak marah sama Kak Fadil.
Tapi Kamila nggak suka sama sikap Kak Fadil yang kembali diam-diam menemui Andara.
Kenapa Kak Fadil harus bohong sama Mila, Kak?
Kenapa Kak Fadil nggak bilang dulu sama Mila kalau Kak Fadil mau menemui Andara?
Padahal tadi di koridor rumah sakit kita ketemu kan, Kak?
Tapi Kak Fadil nggak bilang apa-apa sama Kamila.
Kak Fadil malah buru-buru pergi gitu aja.
Iya, Mila, maaf tadi aku benar-benar buru-buru banget.
Terus untuk apa Kak Fadil menemui Andara?
Itu Mila, aku mau membantu Mama untuk menjodohkan Andara dengan Taufan.
Kak Fadil, sebenarnya sebelum Kak Fadil menemui Andara tadi, Kamila sudah lebih dulu menemui Andara.
Dan jujur, Kamila salut sama sikap Andara.
Karena ternyata Andara memegang prinsipnya.
Andara menolak perjodohannya dengan Kak Taufan.
Dan ternyata Andara tidak seperti yang Kamila pikirkan selama ini.
Dan Kak Fadil juga harus tahu, Kak.
Kak Fadil nggak boleh memaksakan Kak Taufan untuk bersatu sama Andara.
Karena cinta itu tidak bisa dipaksakan, Kak.
Jadi kamu tadi menemui Andara?
Terus kamu bilang apa sama Andara?
Tiba-tiba Andara menolak perjodohan ini.
Mama nggak suka kamu ikut campur dalam persoalan orang lain, Mila.
Ma, bukan maksud Kamila untuk ikut campur, Ma.
Tapi Kamila menemui Andara tadi.
Karena Kamila cuma mau menanyakan sama Andara bagaimana perasaannya sama Kak Taufan.
Pokoknya kamu tidak boleh mencampuri urusan perjodohan Tovan.
Sekali lagi Mama tegaskan ke kamu, Mila.
Kamu tidak boleh mencampuri urusan orang lain.
Kamila benar, Ma.
Andara nggak suka sama Taufan.
Kalau Andara nggak suka sama Tovan, buat apa dia kirim paket bingkisan segala untuk Tovan?
Itu kan artinya dia ada perhatian sama Tovan.
Makanya Mama berharap kalau Andara itu mau dijodohkan dengan Tovan.
Ma, paket itu cuma hadiah, hadiah pertemanan kok, Ma.
Jadi tolong, Ma.
Jangan dianggap lebih dari itu, Ma.
Ya udah kalau Andara memang nggak mau dijodohin sama Tovan.
Mama nggak pernah maksa kok.
Tapi ini peringatan yang keras untuk kamu.
Jangan sekali-sekali lagi kamu coba-coba menggagalkan urusan perjodohan ini.
Mama bisa kok mencari.
Cari gadis yang lebih pantas untuk Tovan dan lebih baik dari Andara.
Mila, udah Mila, kamu jangan sedih.
Ini bukan salah kamu kok, Mila.
Kacau. Sekarang semuanya makin kacau.
Kalau gitu bisa aku minta tolong sama kamu.
Tolong telepon mama dan ralat ucapan kamu.
Van, kamu sakit ya?
Andara, Andara, dengarkan aku dulu.
Mama berpikir kalau Taufan mencintai Kamila.
Karena Mama pernah melihat Fadil mencium Kamila saat Kamila tidur.
Dan Mama akhirnya memutuskan untuk menjodohkan Taufan dengan wanita lain.
Karena itu Andara, aku minta kamu membantu dalam hal ini.
Ini cuma pura-pura.
Ini cuma sandiwara.
Cuma sampai Fadil keluar dari rumah sakit.
Aku
Sudah puas kan?
anda orang yang mau angkat telepon aku
Makasih ya, Pa. Kalau nggak ada Papa mungkin Fadil nggak bisa berduaan sama Kamila. Ya, Papa tahu sendiri.
Kan gimana sikap Mama sekarang? Ya. Papa bisa ngerti kok perasaan mama kamu. Kalau Papa
Tidak tahu rahasia ini, pasti perasaan Papa juga sama sama mama kamu. Lagi pula, ya, walaupun tidak
Dinyatakan, tidak diungkapkan. Kamu sama Kamila, ya, sinyal-sinyal cintanya itu nggak bisa disembunyikan, nak.
Sekali lagi makasih ya, Pak. Iya, Nak.
Jadi kamu tadi menemui Andara?
Apa sama Andara? Tiba-tiba Andara menolak perjodohan ini. Bilang apa kamu? Mila.
Mama nggak suka kamu ikut campur dalam persoalan orang lain, Mila.
Ma, bukan maksud Kamila untuk ikut campur, Ma. Tapi Kamila menemui Andara tadi.
Karena Kamila cuma mau menanyakan sama Andara bagaimana perasaannya sama Kak.
Taufan. Cuma itu, Ma. Apa urusan kamu, Mila? Pokoknya kamu tidak boleh mencampuri.
Urusan perjodohannya Tovan. Sekali lagi Mama tegaskan ke kamu, Mila.
Kamu tidak boleh mencampuri urusan orang lain. Mengerti kamu?
Mama benar. Seharusnya aku nggak ikut campur dalam urusan Kak Taufan. Ini kan
Haknya Kak Taufan. Ini urusan mereka. Kenapa aku harus ikut campur di dalamnya? Kenapa?